Ini bapak-bapaknya pada ke mana?
Bapak-bapaknya pada belanja, Dok, ke Bogor.
Jadi anak-anaknya taruh di sini.
Katanya lagi pada sale, Dok.
Bapak-bapak di Ciraos itu emang amazing ya, In.
Bisa-bisanya mereka itu belanja tapi anak-anaknya ditinggal di sini.
Gak apa-apa, Dok, gak apa-apa.
Kasian, lagian juga mumpung lagi ada diskon.
Saya juga nggak tega, Dok.
Eh, kamu tuh gimana sih?
Udah tahu ada pembeli bukan dilayanin.
Iya, Bi, pembelikan masih belum rame.
Masih bisa dilayani sama Mamang sama Irah.
Ada juga mamang kamu yang duduk-duduk santai-santai, bukan kamu.
Kamu mah harusnya kerja.
Udah sana kerja. Sana.
Suha mau ke mana?
Mau ke pasar ah.
Mampir atuh, Mak.
Emak teh mau buru-buru, lain kali aja ya mampirnya.
Duduk dulu atuh, minum dulu.
Ayo. Ayo.
Iya atuh Suha, duduk dulu sebelum puasa.
Punten, Wak. Mangga atuh.
Mau minum apa, Suha? Biar saya buatin.
Teh manis aja.
Wak, biar saya yang buatin, Wak mah temenin Mas Suha ngobrol.
Makasih ya, Kos.
Mak teh mikirin puasa.
Puasa tahun ini beda.
Kita tuh gak bisa ziarah ke makam orang tua.
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
terima kasih bu
terima kasih pak
Mas. Ya, Febri.
Bapak lagi belanja.
Ke Bogor, Om.
Lama nggak? Kayaknya.
mas suha berani ya
Om. Oh, ya sudah.
Kalau begitu mah bilang saja sama bapak.
Tadi Om Barnas mampir ke sini.
Tapi lain kali pasti mampir lagi ke sini.
Kalau makam emak nanti kena longsor.
Ketimbun seperti di Cibarengkok.
Anak-anak kamu nanti ziarah ke mana deh?
Mak teh gak usah mikirin itu ya.
Umur emak teh panjang.
Mak nggak mungkin hidup selamanya deh.
Juga tetap akan meninggal dan dikubur.
Kamu mah aneh.
Asobri teh udah datang.
Dede jalan dulu ya.
Kamu gak kabur kan deh?
Ya enggak atuh, Mak.
Dede sama Asobri cuma mau ke Bogor sebentar.
Mak, Sobri jalan dulu ya.
Udah ditungguin Bu Guru Yola.
Kak Febri pakai kerudung dulu.
Iya, Kak Febri.
Nanti kita bersihin karpet yuk.
Nanti bersihinnya yang bersih.
Ini bapak-bapaknya pada ke mana?
Bapak-bapaknya pada belanja, Dok.
Jadi anak-anaknya taruh di sini.
Katanya lagi pada sale, Dok.
Bapak-bapak di
bapak bapaknya pada belanja dok

Bisa-bisanya mereka itu belanja.
Tapi anak-anaknya ditinggal di sini.
Lagian juga mumpung lagi ada diskon.
Saya juga nggak tega, Dok.
Kalau anak-anaknya diajak.
Pasti pada kecapean.
Lagian kan juga ada saya yang bisa bantuin.
Dokter mau coba?
Ini untuk Aa.
Kasih ya, In.
Minumannya nyegerin gerah body sama gerah hati.

Ini dataran yang paling tinggi di Ciraos.
Pak Ustadz RW mau melihat hilal dari sini.
Melihat hilal betulan.
Atau hilal dalam tanda kutip.
Hilal beneran, Komandan.
Kan ini menjelang Ramadan.
Pasti ada sesuatu.
Pak Ustadz RW sudah tahu.
Akan ada kemungkinan meledaknya nuklir.
Menghancurkan gunung es di Kutub Utara dan Kutub Selatan.
Mencair. Ciraos tenggelam.
Berarti Pak Ustadz RW mencari dataran yang paling tinggi.
Untuk menyelamatkan diri.
Sampai segitunya, Komandan.
Mereka sangat teliti.
ibarat gunung es
Ibarat gunung es.
Ini baru puncaknya saja yang terlihat oleh.
Semua sudah diperhitungkan dengan detail.
Seberapa besar gunung es itu sebenarnya?
Berapa kilometer dalamnya ke bawah?
Sehingga bisa menenggelamkan Ciraos.
Konspirasi global yang luar biasa.

Heran, orang-orang tuh sekarang udah pada sibuk belanja buat Lebaran.
Puasa juga belum.
Udah mikirin Lebaran.
Cucu dapet THR nggak?
Ya dapet atuh, dari kantor mah biasanya dapet.
Kalau dari Ciyoyo dapet enggak?
Ih, kamu mah ya.
Kan sekarang udah kerja sama Pak Mustaqim.
Ya dapet THR dari Pak Mustaqim, masa dari Cece?
Ih, tapi kan mau gimana pun cucu tetap bawahannya Ciyoyo.
Jadi harusnya dapet.
Gak sanggup deh kalau Cece harus kasih THR satu bulan gaji buat kamu.
Kan sekarang pendapatan kamu juga lebih gede daripada pendapatan Cece.
Masa masih minta THR juga?
Udah, kamu gak usah ngarep.
Nah, aku dapet THR nggak dari Mams?
Kamu kan sekarang sekretarisnya Pak Kemet.
Kamu minta THR dari Pak Kemet.
Masa dari mama?
Kulit bingit.
Kamu ada-ada aja lagi ya.